Tim gabungan hingga saat ini menyatakan sudah mendeteksi sinyal kotak hitam atau black box dari pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Dan untuk membahasnya, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pengamat penerbangan Arista Indonesia Aviation Center,
Ada Pak Arista Atmajati. Selamat sore, Pak Arista.
Selamat sore, Mbak Mesri.
Pak Arista, ini kan tadi dinyatakan oleh Panglima TNI bahwa sinyalnya sudah ditemukan.
Diharapkan kemudian nanti proses pencarian, evakuasi bisa dilakukan.
Sehingga dapat kemudian nanti black box ini diserahkan kepada KNKT untuk diidentifikasi.
Bagaimana kemudian dampaknya nanti dari penemuan ini untuk bisa mempermudah kita sama-sama mengetahui penyebab pasti dari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 ini, Pak?
Ya, memang untuk menjawab.
Spekulasi semua yang nggak jelas.
Memang pertama kali harus ditemukan black box-nya dulu.
Nah, ini sekarang kan kabar bagus bahwa lokasi black box sudah diketahui.
Dan saya ikutin bahwa kedalamannya sekitar 25 meter sampai dengan 30 meter ya.
Beda dengan Adam Air dulu di Majene ya.
Itu sampai.
Jadi moga-moga ini prosesnya mudah ya.
Tidak kayak Adam Air dulu ya, sampai mendatangkan kapal selam nirawak dari USA ya.
Kalau ini moga-moga penyelam kita bisa mengambil.
Lalu nanti kalau sudah diambil, mungkin masyarakat awam nggak tahu ya.
Black box ini isinya apa?
Isinya ada dua di situ, yaitu flight data recorder.
Itu yang mencatat semua pergerakan pesawat ya setiap detik ya.
Sampai posisi dia di altitude berapa ya.
Itu kan altitude-nya sekitar 1.700 feet ya.
Nah, itu akan direkam semua di flight data recorder ya.
Satu lagi yang isinya CVR ya.
Nah, itu yang juga bisa didengarkan oleh KNKT nantinya.
Komisi Nasional Transportasi dan Keselamatan Transportasi itu.
Nanti itu ada suara rekaman pembicaraan antara pilot and command.
Dan juga ke ATC ya.
Itu semua bisa didengarkan oleh KNKT di voice.
Jadi ya moga-moga segera nggak lama akan terbuka, akan terkuak semua penyebabnya.
Kalau dulu membuka black box.
Itu harus dikirim ke Amerika, ke Jepang, atau ke Australia.
Pada waktu Adam Air dulu.
Makanya proses ADR tahun berapa ya?
Kalau nggak salah itu agak lama. Ya.
Tapi sekarang kita sudah mempunyai kemampuan ya KNKT untuk membaca itu semua di Jakarta.
Ya, kira-kira berapa lama untuk kemudian proses analisis dari KNKT ini?
Biasanya bisa dilakukan?
Untuk kita sama-sama tahu penyebab dari jatuhnya pesawat ini apa.
Itu semua tergantung dari faktor kesulitan ya.
Faktor kesulitan dari black box itu sendiri.
Karena kalau black box-nya masih bagus ya.
Semua suara bisa didengarkan.
Grafik-grafiknya di FG.
Itu bisa dibaca dengan baik.
Mungkin sekitar 2-3 bulan kalau nggak ada intervensi apa-apa ya.
Penyelidikan secara objektif.
Cuman kalau black box-nya kondisinya misalnya setengah hancur ya, ini.
Ini kan pesawat kayaknya kalau bunyi dari saksi nelayan itu kan seperti meledak di udara ya.
Apakah masih utuh?
Apakah ada sedikit terbakar.
Sehingga kalau sedikit damage itu agak lama itu proses membacanya.
Moga-moga kondisinya bagus lah. Iya.
Kalau kita berkaca pada kejadian jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP, memang CVR dan FDR ini terpisah ya, Pak.
Kemudian kita harapkan memang kondisi black box dari SJ 182 ini masih.
Dalam kondisi yang baik.
Tapi kalau bicara dengan kondisi black box yang baik.
Itu berapa lama sih ketahanan dari black box ini bisa berada?
Dan data-datanya masih benar-benar bisa digunakan untuk proses identifikasi.
Ya, selama pesawat itu diterbangkan, ya dia menempel terus ya.
Sekarang kan umurnya pesawat 26 tahun.
Jadi dia pesawat black box itu diinstal di pesawat ya 26.
Sampai sekarang ya masih kuat.
Ya, selama pesawat itu masih beroperasi.
Karena memang black box itu dirancang.
Ya, black box itu tahan bahan api harusnya.
Cuman ya kayak kasus Adam Air dulu.
Ya, kualitas black box-nya agak jelek tuh.
Kalau untuk bertahan di laut ini Pak Arista.
Berapa lama kemudian waktu yang bisa ditolerir untuk bisa benar-benar menggunakan data-data dari black box ini?
Nggak masalah ya.
Selama kondisinya masih utuh.
Ya, agak lama juga nggak masalah.
Ini kan kedalamannya jatuhnya di laut itu kan hanya sekitar 30 meter. Ya.
Ya, di Laut Jawa kan masih nggak begitu dalam.
Beda dengan kasus di Lauji Majene.
Sampai 200 meter ya.
Itu agak sulit itu memang mencarinya.
Kalau ini ya insya Allah agak gampang lah ya.
Jadi masih tahan.
Saya harap black box ini baik.
Baik, terima kasih banyak atas informasinya Bapak Arista Atmajati.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sehat selalu, Pak.